Temen temennya Kang Cecep suka datang ya?
Siapa aja yang suka datang?
Kayaknya setiap hari.
Sekarang Didu kerja di parkiran.
Sama saudara Bubun.
Sama Iwan juga.
Tapi di.
Didu sama saudara Bubun.
Nggak tahu kalau saya sebetulnya.
Sudah teman lama sama Iwan.
Siapa teman-temannya yang lain?
Yang waktu itu ikut nyerang kita.
Untung kamu tahan.
Kalau nggak Didu udah saya ajar.
Kang Raymond aja.
Thank you.
mau ketemu kang cecep
enggak mau jemput irin
ditaro di sini aja
Bye.

saya dijemput tes arena tes arenanya udah dateng

Cecep. Sekalian kasih tahu ada aku. Iya. Kang, saya mau berangkat.
Saya dijemput.
Teh Serena, Teh Serena.
Kita lolos masa percobaan.
Nanti gaji pertama.
Kamu uangnya buat apa?
Udah nunggak satu bulan.
Memangnya kamu udah nunggak juga?
Ya enggak atuh.
Maksudnya gaji pertama saya.
Buat bayar kontrakan juga.
Buat kontrakan bulan depan.
Sisanya buat apa?
Nebus SIM saya di bengkel.
Sama buat makan.
Kayaknya nggak bakal ada sisanya.
Bayar kontrakannya buat 2 bulan.
Kamu betah kerja di Kicimpring Family?
Yang bikin kamu betah apa?
Karena setiap bulannya aku bakal gajian.
Selain bakal gajian.
Apa yang bikin kamu betah?
Misalnya Kang Cecep baik.
Kecuali Kang Sukanta.
Kang Sukanta memangnya kenapa?
Sebetulnya dia baik juga.
Cuma suka kepo sama agak julid.
Temen temennya Kang Cecep suka datang ya?
Siapa aja yang suka datang?
Kayaknya setiap hari.
Sekarang Didu kerja di parkiran.
Sama saudara Bubun.
Sama Iwan juga.
Tapi Didu sama saudara Bubun nggak tahu kalau saya sebetulnya sudah teman lama sama Iwan.
terus terus terus
Iwan masih di Bandung?
Kenapa dia nggak datang ke saya?
Telepon aja enggak.
Apa dia udah lupa sama saya?
Iwan gak mau nelpon kalau belum ada waktu buat ketemu.
Dia lagi sibuk.
Kemarin-kemarin nemuin saudara-saudaranya dulu.
Terus mulai hari ini dia sibuk jadi tukang parkir.
Jadi tukang parkir di mana?
Jadi satu tim sama saudaranya Bubun.
Sama Didu juga.
Dia ke sini bukannya mau liburan.
Kok malah kerja jadi tukang parkir?
Dia libur dari kerjaannya, terus bantu kita.
Iwan sengaja ikut parkir bareng saudaranya Bubun.
Sebetulnya buat jadi backing.
Tapi saudara Bubun sama Didu taunya Iwan bukan bagian dari kita.
Kita kondisikan justru Didu yang ngenalin Iwan ke Ujang.
Terus Iwan minta ke Ujang buat ikut kerja juga.
Saya butuh kamu buat maksa Didu ngasih informasi.
Siapa sebenarnya orang-orang yang jadi backing orang-orang yang di jalan, di pasar, dan di terminal.
Kalian berdua nggak berani sama Didu?
Didu sekarang di parkiran.
Dia nggak sendirian.
Saudara Bubun sama Didu sengaja kita bikin nggak tahu kalau Iwan itu sebetulnya bagian dari kita.
Supaya mereka nggak ngorek informasi lebih jauh tentang kita.
Saya kelihatannya gimana?
Yang saya tanya bukan kepala saya.
Nggak usah dikasih tahu.
Saya udah tahu sendiri.
Sejak tadi mulai pakai baju.
Kenapa? Biasanya kalau saya sama Ujang ke sini.